Bertaruh nyawa demi konten media sosial tentu tidak sepadan.
Namun hal itulah yang terjadi pada remaja saat ini.
Mulai dari menghadang truk yang melaju.
Ataupun juga melakukan aksi freestyle di jalan raya.
Ataupun juga pose selfie di tempat yang berbahaya.
Sesungguhnya apa yang terjadi pada remaja saat ini?
Sehingga mereka tidak lagi menghargai nyawanya sendiri.
Sebagian masyarakat pasti setuju.
Nekat mempertaruhkan nyawa demi konten di media sosial tentu tidak sepadan.
Namun itulah fakta yang dilakukan sejumlah remaja akhir-akhir ini.
Mulai dari mengadang truk yang sedang melaju,
Melakukan aksi freestyle motor di jalan raya.
Maupun berpose berfoto di tempat berbahaya dan dilarang.
Tidak sedikit yang akhirnya meregang nyawa akibat ingin viral di media sosial.
Benarkah hal tersebut menarik untuk ditonton?
Suka sih, kalau gagal seru gitu.
Yang kelindes truk, jatuh standing motor, seru tuh nontonnya.
Ya kayak bahaya gitu kan, ngebahayain dia juga.
Sama kadang ntar ngebahayain orang lain yang di.
Pengguna jalan lain juga.
Ya itu gregetan juga semua ngeliatnya.
Menurut psikolog pendidikan dari Ruang Peppermint,
Semua orang pada dasarnya memiliki kebutuhan untuk menunjukkan kemampuan diri dan diakui.
Mulai dari level anak-anak, remaja, bahkan hingga dewasa.
Maraknya aksi nekat remaja saat ini disebut tidak terlepas dari upaya mencari eksistensi di media sosial.
Tidak sedikit dari mereka yang berlomba-lomba menghalalkan segala cara.
Bahkan melakukan hal berbahaya demi terlihat gaya dan diakui oleh lingkungan sekitar.
Lingkungan sosial remaja sekarang itu sudah ada di dua medium.
Di medium yang emang dunia nyata.
Maupun kemudian hadirlah di dunia mayanya ini nih.
Di internet, sosial media gitu ya.
Itu menjadi ruang sosialnya mereka.
Di mana mereka juga jadi bisa, ah bisa kali ini ya untuk menunjukkan eksistensi dirinya mereka.
Kalau bicara soal remaja, ada adrenalinnya nih.
Yang mereka memang jadinya, ah, aku harus ngapain pokoknya.
Yang sesuatu yang seru, sesuatu yang menantang, sesuatu yang menggairahkan gitu ya.
Nah, menggairahkan ini nih yang oke, harus melakukan hal-hal yang mungkin jadinya kita lihatnya.
Udah lewat batas sih jadinya nekat.
Meski menjadi daya tarik tersendiri,
Tidak semua pembuat konten atau konten creator media sosial setuju membahayakan diri.
Demi mengejar popularitas ataupun viral di media sosial.
Salah satunya Armalina.
Sempat viral akibat kecelakaan yang terjadi saat dirinya tengah membuat konten.
Menjadikan Armalina belajar tidak ada konten seharga nyawa.
Saat itu yang salahnya di aku.
Ada momen ketika aku jalan ada sesi muter-muter mau centil gitu.
Padahal itu jalannya kecil banget.
Dan akhirnya itu nggak seimbang, kecemplunglah di kolam renang.
Dan itu sebenarnya aku panik banget dan temen aku yang ngerekam juga panik banget.
Tapi untungnya alhamdulillah maksudnya.
Nyemplungnya ke kolam renang, bukan ke jurang sebelah kiri.
Nah, setelah itu jadi pelajaran aku banget sih.
Jadi setelahnya ketika aku ingin membuat konten traveling.
Yang pasti itu kan juga nggak jauh dari hal yang bahaya gitu ya.
Ketika aku melihat ini kayaknya bisa membahayakan aku deh.
Aku memilih untuk enggak.
Konsekuensi merupakan hal yang melekat pada setiap tindakan.
Terlebih ketika seseorang mengejar eksistensi diri.
Dan edukasi menjadi kunci untuk menyadarkan betapa pentingnya.
Menghargai keselamatan nyawa diri sendiri dan orang lain.